Rumah Sakit Muhammad Hussein Palembang, Sumatera Selatan siap menangani jika ada warga terinfeksi virus corona.
Pihak rumah sakit telah mempersiapkan ruang khusus, sedikitnya ada 3 ruangan isolasi.
Pihak Rumah Sakit Muhammad Hussein menyiapkan 3 ruangan khusus untuk pasien terinfeksi virus corona.
Di antaranya satu ruangan pemeriksaan sementara dan dua ruangan isolasi.
Humas Rumah Sakit Muhammad Hussein Palembang Ahmad Suhaimi mengatakan,
Ruangan isolasi yang di rumah sakit ini sudah berstandar internasional.
Karena juga sebelumnya diperuntukkan bagi pasien flu babi atau MERS.
Namun hingga saat ini masih belum ada masyarakat Sumatera Selatan yang diduga terserang virus corona.
Di Palembang ada 3 rute penerbangan yang cukup diwaspadai.
Yaitu penerbangan langsung dari Malaysia, Singapura, dan Jeddah, Arab Saudi.
Saat ini kami sudah terbiasa dengan pasien-pasien sejenis ya, seperti lumur.
SAR kan sudah biasa sini, jadi untuk pasien ini sudah dari dulu kami sudah mempersiapkan dua.